Menyatakan terdakwa Dr. Andes.
Terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah.
Melakukan tindak pidana.
Turut serta melakukan penggelapan dalam jabatan.
Sebagaimana dakwaan primer.
Dua, menjatuhkan pidana terhadap terdakwa dengan pidana penjara selama.
3 tahun 6 bulan.
Tiga, menetapkan masa penangkapan dan penahanan yang telah dijalani terdakwa.
Dikurangkan seluruhnya dari pidana yang dijatuhkan.
Empat, menetapkan terdakwa tetap berada dalam tahanan.
lima menetapkan barang bukti berupa angka satu sampai angka dua ratus tujuh puluh empat

Seluruhnya dipergunakan dalam perkara.

Membayar biaya perkara sebesar Rp5.000.
Yang pasti kami dari penasihat hukum terkait dengan putusan majelis hakim ya.
Kita hargai putusan majelis hakim.
Namun menurut kami dalam putusan tersebut.
Dalam putusan majelis hakim tersebut.
Kami menganggap adanya pertimbangan-pertimbangan.
Dan fakta persidangan yang tidak menjadi pertimbangan majelis hakim.
Sehingga kami nyatakan pikir-pikir.
Kalau bicara hati yang memberatkan, kami kembali lagi.
Dalam perkara ini, fakta persidangan terungkap dengan terang.
Bahwa seluruh dana BCIF Boeing itu telah diserap, diimplementasikan oleh ACT.
Kepada penerima manfaat yang ditunjuk.
Dan sampai dengan saat ini juga, sampai dengan putusan hari ini.
Seluruh ahli waris dari dana BCF Boeing tersebut.
Tidak ada yang komplain kepada ACT.
Tidak ada yang mengajukan keberatan kepada Yayasan ACT.